Hamba hari ini butuh uang.
Hanya 100 juta, Norman.
Eh, kakek peot.
Emangnya masih belum cukup?
Kamu apaan sih teriak-teriak?
Di mana anak ayah, Bang?
Eh, kamu tuh bisa diem gak sih?
Anak kamu di kampung.
Ayah habis dari kampung ketemu sama ibu.
Kamu tuh rewel banget sih.
Kalau anak kamu hilang kenapa?
Abang jujur sama ayah, Bang.
Aku udah bilang anak kamu itu dititipin di kampung.
Anak kamu itu aku titipin di dukun.
Biar kita bisa dapat uang.
Itu perbuatan dosa, Bang.
Kalau kamu coba-coba bilang ke siapa pun,
Percaya aja, mana ada sih zaman sekarang. Itu monyet benar, Bu. Itu monyet nyasar.
Ayo, jangan percaya deh, Bu, ngomong kayak gitu. Wah, ada yang kehilangan lagi tuh.
Ah, biarin aja bro, Pak Karta juragan empang pelit ini, antepin aja. Yuk, pucat.
Hush. Berani lu pukul monyet gua?
Kalau punya peliharaan, jangan diliarin begitu.
Ini udah merusak mobil gua. Apa lu salahin monyet gua? Salahin mobil lu.
Awas lu berani macem-macem sama monyet gua.
Eh, lu jangan macam-macam sama monyet gua ya. Ini monyet bukan sembarang monyet.
Saya paham Pak Dorman, tapi tolong monyet Bapak dijaga Pak, jangan berkeliaran.
Begini ganggu warga, Pak. Siapa yang bilang dia berkeliaran? Ini dia lagi.
Refreshing, lagi jalan-jalan, pasti lu yang nakut-nakutin. Tuh, lihat.
Sampai stres dia.
Pak, ini monyet.
Bapak berkeliaran karena dia kelaparan, Pak.
Wah, sembarangan lu kalau ngomong ya.
Lu sama keluarga lu 7 turunan bisa gua kasih makan.
Astagfirullah, Pak Norman. Udah begini aja, Pak Norman.
Pak Dorman ganti motor saya.
Gua ganti nih motor. Lu mau berapa biji?
Lu pikir gua kagak mampu? Hah?
Gua orang tajir.
Kalau perlu salulunya gue bayarin jadi tukang kebun di rumah gue.
Tenang, tenang, mas-masnya ini tenang.
Hampir seluruh kampung ini.
Kehilangan emas sama uang ya, Pak RT.
Bener tuh kata dia, Pak RT.
Iya, laporannya juga udah saya terima.
Penjagaan siskamling udah saya perketat.
Tapi saya masih heran.
Malingnya susah ditangkap.
Ya, jangan-jangan tuh maling kepala hitam lagi, Pak RT.
Bener tuh, Pak RT.
Bisa jadi kan di lingkungan kita ini ada yang ngepet.
Mas-masnya ini jangan pernah percaya sama hal-hal seperti itu.
Pak RT jangan ngelindungin warga yang nggak bener.
Apalagi melihara makhluk halus.
Ya nggak, teman-teman?
Pasti di kampung ini ada yang melihara makhluk halus, Pak RT.
Saya korbannya, Pak RT.
Pas saya kejar itu monyet hilang, Pak RT.
Ini bisa jadi monyet.
Dia. Benar nggak warga? Nah, benar.
RT.
Hati-hati.
Jangan asal nuduh.
Biar nanti saya yang selidiki.
oke silahkan pulang silahkan bubar
Begini, Pak Dorman.
Soal monyet peliharaan Bapak.
Memangnya.
Kenapa sama monyet saya itu?
Dia itu monyet yang baik.
Nggak ada masalah kan?
Ya memang, Pak.
Cuman ada warga yang ngadu ke saya.
Pernah melihat monyet, Bapak?
Masuk ke rumah warga.
Itu sih bukan monyet saya, Pak RT.
Monyet saya mana pernah keluar rumah.
Kalau di sini lihat tuh.
Dia diem, dia makan.
Monyet Bapak dikasih makan sebanyak ini, Pak?
Saya mau kasih makan dikit kek.
Ya terserah saya.
Iya sih Pak Roman.
Ya udah kalau begitu.
Udah beres bukan?
Saya mau istirahat dulu.
Pucat sekali, Bu.
Ada apa, Bu?
Nggak ada apa-apa, Pak.
Nggak ada apa-apa.
Anak Ibu ada di kampung ya, Bu?
Bukannya kehidupan kalian itu bagus?
Kenapa harus ada di kampung, Bu?
Saya nggak bisa menjelaskan semuanya.
Saya permisi ya, Pak.
Pak RT mau pulang?
Ya udah deh, silakan.
Misi, Pak Dorman.
Mari. Mau ke mana lo?
Lu mau kabur dari gue?
Enggak, Bang. Enggak.
Lu mau ngutang tapi nggak mau bayar.
Banyakan alasan.
Tapi Bang Norman, saya belum ada uang, Bang Norman.
Pokoknya lu nggak bayar motor lu gua ambil.
Jangan, Bang Umar.
Ini motor buat saya kerja, Bang Norman.
Saya nggak bakal bisa kerja kalau nggak ada motor ini.
Lu kalau mau motor lu.
Lu siapin duit, lu tebus di rumah.
Pak Dorman.
Pokoknya lu siapin duit.
Lo datang baru lo dapet nih motor ya.
Nggak pakai cerita.
Lu timbang ngasih surat tanah susah banget.
Jangan diambil surat tanah saya, Bang.
Eh, gua nggak peduli.
Lu gak mau bayar utang kan?
Saya janji, Bang.
Lu tuh kebanyakan alasan.
Makanya lu jangan pernah macem-macem sama gue.
Janji itu adalah utang.
Lu nggak mau bayar utang lu.
Gua ambil semua barang-barang berharga milik lo.
Semua udah gue milikin.
Dari mulai tanah, sawah, bahkan seluruh rumah warga daerah sini.
Kasian juga tadi lihatnya.
Lu kalau mau protes, gue pecat lo.
Udah pergi lo.
Ngapain lo di sini? Hah?
Biar duit gua terus-terusan bertambah.
Makanan monyet kan udah pada habis.
Jadi saya harus beli lagi.
Udah nggak usah.
Lu biarin aja ya.
Itu monyet udah terlalu kenyang, eh?
Nanti kalau dia ngamuk gimana, Bos?
Kalau monyet lapar.
Dia suka makan makanan orang, Bos.
Udah, biarin aja.
Palingan juga dia nyolong makanan tetangga.
Jadinya kan gue kagak rugi, ya nggak?
Kalau gua beli makanan monyet terus-menerus,
Itu semua monyet pada ngambil makanan di dapur.
Karena sekarang gue udah kaya raya.
Gua udah kagak peduli lagi sama tuh monyet.
Kok tumben galak?
Hamba hari ini butuh uang.
Hanya 100 juta, Norman.
Eh, kakek peot.
Emangnya masih belum cukup saya kasih anak saya ke kamu?
Kamu sudah ingkar janji.
Jadi bener selama ini abang ngorbanin anak kita, Bang? Ha?
Angga udah jadi tumbal.
Abang jahat ya, Bang.
Abang bener-bener tega.
Seperti itu ceritanya, Pak Ustadz.
Sungguh ini adalah perbuatan yang dolim kepada makhluk-makhluk Allah, khususnya kepada manusia.
Mudah-mudahan kita berdoa Bu Rati, semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahan.
Amin, Pak Ustadz.
Tenang bapak-bapak, tenang bapak-bapak, tenang, tenang, tenang. Harus tabah.
Kita berdoa mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kemudahan dan kegampangan.
Serta dihalau segala cobaan dan ujian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Monyetnya ya. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ya Allah. Udah pergi monyetnya. Alhamdulillah. Ya Allah. Kita teruskan. Baik Bapak-bapak, sekarang kita teruskan.
Almarhum, tolong diangkat kerandanya.